Masyarakat kembali dikejutkan dengan masuknya mutasi baru corona E484K.
Mutasi corona yang diberi nama EEK ini ditemukan di Indonesia.
Melalui pemeriksaan Whole Genome Sequence atau WGS pada Februari 2021.
Kasus varian E484K ini dilaporkan terdeteksi di Jakarta.
Kementerian Kesehatan pun telah melakukan pelacakan kontak erat pada kasus tersebut.
Saat ini orang yang terkonfirmasi positif
Terpapar mutasi virus dari Jepang itu sudah sehat dan terus dipantau Kementerian Kesehatan.
Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Langsung Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi.
Mengonfirmasi temuan virus EEK asal Jepang tersebut.
Bukan berasal dari penularan warga Indonesia yang berpergian ke luar negeri.
Melainkan penularan virus terjadi secara lokal.
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito.
Sebelumnya juga sempat mewanti-wanti masyarakat potensi munculnya virus E484K di Indonesia.
Berdasarkan penelitian, varian corona itu dinilai lebih cepat menularkan virus.
Varian E484K merupakan hasil mutasi dari varian B.
Mutasi E484K yang terjadi pada protein spike adalah mutasi yang sama.
Seperti ditemukan pada varian Afrika Selatan maupun Brazil.
Dan berdasarkan hasil penelitian, varian ini lebih cepat menular.
Oleh karena itu, masyarakat diminta untuk tetap mematuhi protokol kesehatan.
Dalam setiap aktivitas yang dilakukan.
Sementara itu, Kementerian Kesehatan juga menyebutkan mutasi ini tidak berbahaya.
Namun memiliki potensi penularan yang lebih
Invasif seperti varian corona baru lainnya.
Mutasi baru Corona EEK baru-baru ini menggemparkan negeri Sakura Jepang.
Pasalnya, temuan ini terjadi di tengah persiapan Olimpiade musim panas.
Pemerintah Jepang menemukan sekitar 10 dari 14 orang terinfeksi EEK.
Di Rumah Sakit Medis Universitas Kedokteran dan Gigi Tokyo pada Maret lalu.
Nama mutasi E484K sendiri diambil dari kode koordinat peta.
Dan dijuluki EEK atau
Oleh beberapa ilmuwan.
Tim Liputan CNN Indonesia.